Indonesia, ada informasi yang beredar bahwa perusahaan tempat ABK bernaung siap untuk membayar uang tebusan.
Seberapa mungkinkah opsi itu?
Karena kita dengar Menko Polhukam mengatakan opsi itu ada bahwa perusahaan siap membayar.
Dan apakah pembayaran itu akan sepenuhnya dilakukan oleh perusahaan ataukah bagaimana?
Ya, memang benar sekali bahwa pihak perusahaan dari ABK yang saat ini disandra oleh kelompok Abu Sayyaf.
Menyatakan bahwa akan menebus atau bersedia menebus sandera dengan uang tebusan yang seperti yang diminta kelompok Abu Sayyaf.
Ini sekitar 15 miliar rupiah.
Tetapi memang perusahaan ini informasi yang disampaikan oleh pihak perusahaan kepada pihak keluarga.
Tapi memang sejauh ini pihak dari pemerintah memang yang menjadi permasalahan adalah memang perusahaan.
Menyatakan bahwa akan bersedia menebus ataupun memberikan tebusan uang sebesar 15 miliar rupiah.
Tetapi memang mengenai teknisnya sejauh ini belum bisa digambarkan secara gamblang.
Karena memang pihak dari
Pemerintah Indonesia dan juga pihak pemerintah Filipina menyatakan bahwa.
Pemerintah Indonesia terutama menyatakan bahwa tidak akan memberikan tebusan dari pihak pemerintah.
Sementara memang Menteri Polhukam, Menteri Pertahanan Ryamizard Ryacudu dan juga Kepala atau Kapolri.
Jenderal Badrodin Haiti mengatakan bahwa uang tebusan merupakan permasalahan ataupun fokusnya kepada pihak perusahaan.
Sementara pihak pemerintah, utamanya dalam kepolisian maupun TNI.
Fokusnya adalah bagaimana menyelamatkan dari warga Indonesia yang saat ini masih berada.
Ataupun disandra oleh kelompok Abu Sayyaf.
Nah, mengenai uang tebusan tersebut, memang pihak perusahaan seperti apa yang diminta oleh keluarga.
Menyatakan akan memberikan bersedia untuk menebus tersebut.
Tapi memang secara teknisnya belum bisa diketahui.
Karena memang untuk penyanderaan ini otoritasnya berada di negara Filipina.
Sementara Indonesia dan juga Filipina tidak pernah ada fakta ataupun perjanjian kerjasama militer.
Sehingga kalaupun memang TNI kita memang sudah siap untuk menyerang.
Tapi memang untuk memasuki wilayah Filipina yang saat ini memang.
Kondisi ataupun penyanderaan berada di wilayah sebuah pulau kecil di Filipina.
Indonesia tidak bisa serta merta menyerbu ataupun ikut campur dengan apa yang sudah dilakukan oleh pemerintah Filipina.
Saat ini memang pemerintah Filipina masih bernegosiasi ataupun melakukan soft diplomasi.
Antara pemerintah Filipina kepada kelompok teroris, kita sebut teroris ataupun perampok kelompok Abu Sayyaf. Eva.